Dewan Pembina Pengurus Besar Esports Indonesia atau PBESI, Sandiaga Uno mengapresiasi capaian atlet esports Indonesia dalam kompetisi SEA Games 2021 di Vietnam.
Menurutnya cabang olahraga e-sports telah mencatatkan sejarah dengan meraih 6 medali di SEA Games.
Dewan Pembina Pengurus Besar Esports Indonesia atau PBESI Sandiaga Uno menyatakan raihan 6 medali ini berkat kerjasama semua pihak yang turut andil dalam kesuksesan tim e-sport saat berlaga di SEA Games 2022.
Sandi menegaskan pelatih, pengurus, dan seluruh tim berkontribusi besar mulai dari persiapan, pelatnas, dan akhirnya kompetisi dan sukses meraih 6 medali.
Sandi juga berkomitmen untuk terus bersama-sama mengembangkan e-sports agar menjadi lebih baik dan dapat menghasilkan.
Mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Ya, 6 medali ini suatu prestasi yang sangat-sangat membanggakan dan harapannya para atlet e-sports kita terus memacu prestasi, tim meningkatkan pembinaan, dan kita bangun ekosistem e-sports kita.
Akhir tahun ini kalau tidak salah akan ada kejuaraan dunia yang akan diselenggarakan di Bali.
Ajang daripada atlet-atlet terus menajamkan prestasi, mempersiapkan dengan lebih baik, dan untuk PB Esports di mana saya dipercayai sebagai salah satu pembina.
Saya ingin agar e-sports ini juga membawa suatu motivasi agar kita bangkit kembali.
Sebelumnya, medali disumbangkan oleh divisi PUBG Mobile emas dan perak, Mobile Legends perak, Free Fire emas dan perak, dan Crossfire perunggu.
atas prestasi esports ini juga membawa suatu motivasi agar kita bangkit kembali
PBSI memberikan bonus kepada atlet dengan total bonus yang diberikan sebesar 3,8 miliar rupiah.